Saudara, terkait dengan persiapan arus balik Lebaran yang mulai terjadi di sejumlah titik,
Kita akan bahas bersama pengamat transportasi,
Yang juga Wakil Ketua Masyarakat Transportasi Indonesia Joko Setiawarno.
Pak Joko, arus balik di beberapa ruas sudah mulai terlihat ada tren peningkatan.
Apa catatan Anda? Persiapan apa yang harus dilakukan oleh pihak terkait?
Untuk mengantisipasi agar tidak terjadi kepadatan, Pak Joko?
Ya, hari ini dan besok saya kira itu 2 hari yang berselang.
Yang cukup banyak untuk arus balik ya.
Karena biasanya itu sehari sebelum bekerja, hari Selasa masuk.
Berarti hari Senin diupayakan mereka sudah sampai di rumah masing-masing.
Jadi hari ini dan besok saya pikir ini adalah waktu yang cukup padat lalu lintasnya.
Baik itu menggunakan angkutan umum maupun kendaraan.
Termasuk juga yang sepeda motor ini, saya kira lebih banyak juga.
Namun harus diingat, arus balik itu biasanya lebih landai daripada mudik.
Karena di arus balik ini beberapa pekerja informal mungkin dia agak lebih.
Apalagi kalau di Jawa itu nanti ada menunggu biasanya setelah Lebaran ketupat.
Makanya kalau dilihat operasional moda kereta api itu.
Dia lebih panjang waktunya, 1 bulan.
Jadi masih bisa ada waktu untuk masuk ke Jabodetabek yang memang sasaran yang paling banyak. Gitu.
Saya kira dengan beberapa kejadian yang cukup mencengangkan juga.
Kecelakaan di jalan tol seperti KM 58.
Kemudian di Batang itu menjadi kehati-hatian lah oleh para pemudik.
Karena kalau lelah itu memang harus beristirahat, tidak bisa tidak.
Jadi bukan untuk melanjutkan perjalanan.
Jadi mungkin tagline-nya tidak harus nyaman atau lancar.
Tapi bagaimana arus mudik atau balik ini selamat.
Itu yang harus dikumandangkan terus-menerus.
Karena waktu perjalanan juga bisa lebih panjang.
Tidak seperti halnya kondisi normal.
Kecuali hari ini kita lihat ada rekayasa lalu lintas.
Itu ada one way, kebalikan dengan kemarin ketika arus mudik ya.
Nah, itu cara-cara untuk menambah volume kendaraan di jalan tol.
Tapi kalau kesiapan lainnya saya kira sama dengan arus mudik kemarin.
Yang penting adalah kondisi pengemudinya itu harus fit.
Ya tentunya semua orang harus berdoa sebelum dia melakukan perjalanan.
Kalau tadi Bapak bilang bahwa ya persiapan sudah dilakukan.
Melihat kecelakaan kemarin yang terjadi di kilometer 58 Cikampek.
Seperti apa himbauan Anda nih terkait dengan penerapan kontraflow
Ya, ini memang kita harus akui bahwa kemarin atau tahun lalu.
Juga ada kontraflow, sosialisasinya itu masih kurang.
Kemarin setelah kejadian itu baru kami juga mendapatkan.
Itu himbauan-himbauan yang harus diberikan bagi pengguna kontraflow.
Seandainya itu dari awal mungkin agak bisa mengurangi.
Tapi ya tidak masalah.
Saya pikir ini perlu diberikan terus-menerus untuk berikutnya.
Tapi untuk mudik ini, untuk arus balik ini tentunya ini menjadi perhatian.
Bagaimana untuk kontraflow ini sebenarnya harus ada batasan kecepatan.
Kalau pemerintah saya tidak salah maksimal 60.
Kalau saya bilang 50 cukup lah.
Karena ini penting, meskipun kontraflow ini bagi orang Jakarta sudah biasa.
Kontraflow tapi di pusat kota.
30. Itu nggak jadi masalah.
Tapi ketika kontraflow di jalan tol.
Image-nya orang pengguna tol itu kan.
Wah, ini kontraflow, berarti saya harus kecepatannya sama dengan kondisi biasa.
Itu yang harus diingatkan bahwa kontraflow ini diberi ruang.
Agar mereka punya peluang untuk bisa lebih leluasa sedikit.
Ketimbang dia ada jalur lainnya memang agak lebih lamban. Ya.
Tapi tentunya batas kecepatan menjadi hal yang penting.
Dan pertimbangan pengguna juga.
Kira-kira kalau saya masuk kontraflow itu sanggup nggak menyelesaikannya?
Jangan sampai nanti kendaraannya tiba-tiba mogok di tepi jalan.
Mengganggu arus lalu lintas, kemudian memperlambat.
Oleh sebab itu kembali pada penggunanya juga.
Bagaimana dia mengatur kesiapan dirinya.
Kendaraannya, kemudian BBM-nya cukup atau tidak.
Jadi sebaiknya memang menggunakan di jalur kiri aja, ya, jalur.
Jadi kalau seandainya kendaraannya terjadi sesuatu,
Tidak perlu ke kanan seperti kemarin itu kan.
Tetap di kiri, jadi jalur kanan kontraflow itu dua untuk menyalip.
Ini kan bukan mencari kecepatan yang lebih.
Tapi ini tujuannya agar ketersendatan tidak menjadi panjang.
Antriannya, tujuannya itu sebenarnya.
One way dibuka dari kilometer 414 Tol Kalikangkung.
Seberapa efektif one way ini diberlakukan, Pak Joko?
Ya tentunya bagi yang ikut one way senang-senang juga.
Ya, karena dia tanpa hambatan ya.
Kemudian dia bisa lebih cepat ya, karena antri.
Tapi nanti juga sampai dengan di.
Di Cikampek juga akan lebih lambat.
Tapi setidaknya tujuannya adalah sebenarnya.
Agar tidak terlalu lama di jalan raya.
Sebenarnya harus diperhitungkan juga kalau mau menggunakan jalan arteri ya.
Tapi tentunya kalau apalagi ini dikawal seperti ini bisa lebih cepat lah.
Pak Joko, kalau misalnya kita tarik seperti itu,
Apakah arus balik ini waktunya itu masih lebih bisa dibagi gitu?
Bisa tersplit gitu kendaraan yang melintas dibandingkan dengan arus mudik kemarin?
Ya, biasanya kalau ya harus balik ini kan ditambah tadi ada kebijakan untuk ASN-nya kan.
Diberikan untuk bekerja di rumah sampai dengan hari.
Selasa Rabu kan mestinya hari Selasa kan sudah masuk tanggal 16 itu kan.
Kemudian diundur 2 hari.
Kalau lihat dari televisi ini kan jaraknya juga masih berjauhan untuk apa?
Untuk melakukan one way.
Saya kira ya kalau katakanlah perjalanan biasanya kalau dari Semarang Jakarta 6 jam ini.
Mungkin dengan one way ini ya bisa 8 jam sudah bisa lah.
Karena nanti tersendatnya biasanya Jakarta Cikampek itu.
Karena nanti ada gabungan kendaraan dari Bandung lewat Cipularang itu.
Ya rata-rata kemungkinannya 8, 9 jam bisa lah.
Seperti halnya kemarin, kami memantau untuk arus mudiknya yang biasanya Jakarta Semarang itu 6 jam.
Ini bisa ya 8-9 jam digunakan.
Pak Joko, seberapa efektif sih Pak penerapan bekerja dari rumah atau work from home?
Yang diberlakukan pemerintah kepada para ASN?
Ya, ini belajar dari tahun lalu.
Tahun lalu juga dilakukan seperti itu.
Jadi apa harus balik, ada work from home juga.
Kerja dari rumah, itu bisa membantulah tidak begitu padat ketika masa puncaknya.
Nah, nanti kita lihat nanti malam dan besok.
Besok malam lah ya, dua malam ini yang diperkirakan akan terjadi puncaknya itu.
Yang juga diimbau oleh Kakorlantas tadi dalam keterangan persnya adalah
Agar pemudik seperti itu tidak parkir di bahu jalan.
Dan ketika rest area penuh bisa diarahkan untuk.
Pemudik bisa mengarahkan kendaraan ke pintu keluar tol terdekat.
Kemudian di arteri terdapat juga rest area.
Pantauan Bapak, seberapa efektif?
penggunaan rest area di luar arteri ini bagi para pemudik, Pak?
Tetapi harus aman bagi pengendara. Seperti apa, Pak?
Ya, beberapa gerbang tol, ya, ketika keluar dari gerbang tol itu cukup banyak sekarang.
Bukan rest area katakanlah seperti di jalan tol.
Tapi setidaknya itu ada cukup banyak rumah-rumah makan.
Tempat-tempat istirahat, tempat ibadah juga yang bisa digunakan.
Kalau jalur dari mana? Dari ketika mudik kemarin.
Jadi kalau keluar dari tol Salatiga, kemudian Kalikangkung,
Kalikangkung itu sebenarnya ada tol apa daerah Kaliwungu Mangkang ya.
Itu juga dekat, ya, tidak begitu berjauhan. Salatiga lebih kali kalau keluar itu sudah cukup banyak.
Di Ngawi juga sama, titik pemberhentian seperti itu kalau dari timur.
Nah, kalau ke arah barat biasanya di daerah Pejagan.
Kemudian di Brebes Timur, Brebes Barat itu juga keluar tidak begitu jauh.
Kalau ini apa untuk di daerah Jawa Tengah seperti itu.
Tapi kalau sudah masuk ke wilayah Jawa Barat,
Ini memang ke jalan arterinya cukup jauh juga.
Nah, Subang itu keluar sudah ada rest area itu cukup besar.
Itu ada milik dari perusahaan PO Bus juga gitu ya.
Dan itu yang dihimbau terus-menerus.
Jangan kita terpaku pada jalan tol, di arteri juga.
Ini tidak jauh beda kelancarannya dibandingkan dengan jalan tol.
Nah, beberapa orang yang lewat jalan arteri yang kami tanyakan juga.
Mereka waktu tempuhnya hampir sama dengan di jalan tol.
Cuman kalau di jantung arteri itu
Itu yang mungkin menjadi apa ya, kendala juga lah.
Tapi kalau di arteri.
Ini bersama dengan sepeda motor itu.
Pak, di arteri berdasarkan pantauan kami
Masih ada pemudik yang membawa barang bawaan.
Yang melebihi kapasitas seperti itu.
Apakah ini tidak ada mungkin ketegasan dari aparat?
Ketika memang melihat pemudik yang membawa barang melebihi kapasitas.
Masif imbauannya atau seperti apa?
Ya, kalau saya lihat kalau yang jalan tol.
Lewat jalan tol ke arah dari Jakarta ke arah timur ya.
Itu tidak sebanyak seperti halnya pemudik yang menyeberang menuju Pulau Sumatera.
Saya kemarin ya sudah 2 tahun terakhir ini.
Ketika mau mudik itu ke Merak.
Sampai 1 meter lebih dari kendaraan biasa.
Nah, ini yang perlu dilakukan himbauan saya kira ya.
Saya tidak tahu tahun ini mungkin mereka perjalanannya kan menyeberang.
Tapi sangat bisa jadi bukan hanya ke Lampung.
Bahkan ada bukan hanya barang yang cukup banyak di atas itu ya.
Tetapi orangnya, saya pernah menghitung tuh.
Kendaraan yang hanya diisi katakanlah maksimal itu 8 orang.
Ya, udah kendalanya kecil bisa 10 orang.
Ya, saya bisa memaklumi kalau kemarin Grand Max maksimal 9 orang.
Itu yang kami lihat kemarin di kendaraan-kendaraan yang menyeberang.
Ya, dari Jakarta, Jabodetabek menuju Pelabuhan Merak cukup banyak.
Tapi kalau ke wilayah timurnya saya perhatikan ya tidak begitu banyak.
Tapi kalau sudah dibawa kan agak susah juga.
Makanya ini untuk bahan evaluasi.
Agar tahun tahun depan juga mulai ada imbauan seperti itu.
Dan ini juga harus segera dilakukan.
Sebagai evaluasi sudah persiapan lah untuk tahun depan.
Tadi ada muatan yang berlebih dan juga jumlah penumpang yang berlebih.
Kasus kemarin kecelakaan di Cikampek kilometer 58 Grand Max.
Itu muatannya sampai 12 penumpang.
Apa yang harus dilakukan oleh petugas untuk menghadapi ini, Pak?
Ya, sebenarnya sayangnya di kepolisian ini kalau masa-masa mudik itu tidak ada penilangan.
Ini yang sebenarnya harusnya sama ya.
Nggak ditilang kok, dibiarkan saya cuma himbauan.
Bukan hanya ini nanti apa buatan lebih.
Nanti mobil bak terbuka digunakan untuk angkut orang.
Kemudian mungkin juga ada odong-odong nanti digunakan itu.
Kalau Anda ke sana nanti rame lagi beritanya seperti itu ya.
Jadi razia itu tidak hanya tidak mengenal waktu lah.
Kalau memang itu membahayakan daripada terjadi musibah.
Lebih baik dikendalikan sejak awal.
Selain sosialisasi juga tetap itu penilangan tetap dilakukan.
Biar ada efek jerah buat pengguna jalan ini.
Pak Joko, kita akan jeda sejenak berbincang bersama Wakil Ketua Masyarakat Transportasi Indonesia MTI,
Pak Joko, yang juga jadi sorotan adalah kemarin itu terkait kepadatan yang terjadi di akses jalan menuju ke Pelabuhan Merak.
Nah, untuk mengantisipasi agar tidak terjadi kejadian serupa,
Apa catatan Anda untuk arus balik di Pelabuhan Bakauheni, Pak Joko?
Ya, sebenarnya untuk Pelabuhan Merak ini tahun 2023 itu sudah bagus.
Sudah ada pemisahan antara kendaraan roda 2, roda 4, dan truk gitu ya.
Jadi roda dua itu dipisahkan berangkat dari Ciwandan.
Nah, Pelabuhan Ciwandan ini kan biasanya kesehariannya dia untuk ekspor lah kapal-kapal besar.
Dia punya pelataran cukup luas ya, sehingga bisa digunakan untuk sepeda motor.
Nah, tahun lalu saya memang ke sana melihat itu.
Jadi antrian di tol tidak begitu panjang seperti tahun ini.
Nah, tapi angkutan truk masih ada di sana sehingga bergantian pada saat itu.
Pergantiannya adalah kalau malam truknya tidak boleh lewat karena baru pertama kan.
Ya, memang ada protes lah dari pengusaha, dari sopir truk, mereka tidak boleh lewat.
Tapi memang diutamakan motor.
Kalau motor itu dia biasanya malam.
Jadi mulai jam 6 sudah mulai ramai sampai jam 6 pagi.
Apalagi tengah malam sangat ramai sekali.
Nah, tahun ini tentunya sudah dimulai itu ada rencana.
Saya masih ingat itu akan buat beberapa rest area untuk menahan laju.
Untuk tidak masuk dulu ke jalan apa ke wilayah pelabuhan.
Cuman masalahnya nampaknya ini tidak maksimal dilakukan antisipasi itu.
Sehingga yang kami lihat, kami juga ke sana, ya itu cukup panjang.
Di mulai pintu tol itu sampai 6 km, 5-6 km.
Nah, ini yang sebenarnya jangan sampai terulang lagi.
Apalagi pemisahan untuk angkutan barang itu harus jelas.
Jadi entah itu angkutan barang pakai apa menggunakan bawa sembako atau tidak.
Jadi di sana kan ada tiga pelabuhan sebenarnya kalau di Jawa Banten itu.
Ada Pelabuhan Ciwandan, ada Pelabuhan Merak, sama Pelabuhan Bojonegara.
Nah, itu mulai harus pikir-pikirkan untuk tahun depan benar-benar angkutan barang itu masuk aja ke Bojonegara.
Nah, yang membedakan adalah dengan Bakauheni akses jalan masuknya itu sempit, itu tidak begitu lebar, hanya 3 lajur.
Belum lagi di situ bercampur dengan angkutan dengan aktivitas lokal.
Nah, sisi lain juga kemarin itu pada saat mudik itu yang tidak punya tiket itu masih dibolehkan diberi toleransi masuk.
Bahkan kami juga melihat sampai di gate itu ada yang tidak punya tiket.
Akhirnya dipanggil orang untuk memberikan tiket.
Meskipun penjualannya katanya 4 km, ya jualnya bisa dijual radiusnya 4 kilo.
Tetapi kan sekarang teknologi seperti sekarang kan toh dia bisa lakukan di situ.
Jadi banyak yang beli sesaat, yang penting punya tiket, dia dijamin bisa masuk.
Mestinya kalau tidak sesuai dengan harinya udah ditahan aja.
Nah, masalahnya kalau sudah sampai di depan itu lahannya tidak punya.
Nah, oleh sebab itu saya pikir cara yang dilakukan oleh Bakauheni itu lebih tepat.
Selain juga di Bakauheni kan jalan aksesnya lebih lebar, aktivitas yang tidak banyak yang mengganggu ketika masuk itu, dan pengguna rest area jalan tol sana lebih banyak.
Nah, ini tentunya ada rencana penggunaan kalau nggak salah itu untuk membuat rest area atau penampungan buffer zone itu di KM 97 atau 96 itu.
Itu mestinya bisa terrealisasi lah sebelum Lebaran tahun depan untuk menampung sejumlah kendaraan yang katakanlah belum saatnya berangkat.
Atau kalau pemerintah mau, ya kalau itu sebenarnya sudah terjual dengan semuanya, ya dibuka pemberangkatannya dari
Pelabuhan Tanjung Priok seperti dulu. Ya memang tinggal ditawar operatornya mau nggak dia.
Kalau dia mau, dia bisa menjemput baliknya kosong, nah dia jangan sampai dia merugi.
Artinya pemerintah mengeluarkan anggaran juga daripada nanti terulang kembali kasus seperti ini di tahun berikutnya.
Nah, kemudian juga di pelabuhan ini harus dirubah lah sistemnya ya.
Jadi kami lihat itu masih ada namanya pengatur truk atau petro istilahnya.
Kendaraan masuk wirawiri. Sebenarnya itu tidak perlu ada kalau seandainya sistem di pelabuhan itu.
Sebutlah kalau kita ingin sistemnya seperti di bandar udara lah. Ya,
Bandar udara itu kan operatornya banyak nggak masalah.
Yang penting ada jam tertentu dia mau berangkat, silakan nanti konsumennya, penggunanya akan mengukur waktu perjalanannya.
Kira-kira bisa nggak dia menunggu di sana?
Toh di setiap dermaga itu lahan untuk ruang kendaraan itu cukup.
Baik, baik, terima kasih.
Pak Joko Setiawarno, Wakil Ketua Masyarakat Transportasi Indonesia yang sudah bergabung dalam Breaking News Kompas TV.